Isu penculikan anak yang merebak di media sosial akhir-akhir ini semakin meresahkan warga.
Di Surabaya, seorang siswi sekolah dasar menangis histeris setelah dikejar oleh orang tak dikenal.
Pelaku yang tertangkap akhirnya dilepaskan karena ternyata mengalami keterbelakangan mental.
Sofi Aulia Sofa Marwah, siswa SD Kali Asin 2 Surabaya terus menangis meski sudah berada di dalam mobil patroli.
Bocah berusia 7 tahun, warga Peneleh ini ketakutan setelah dikejar orang tak dikenal saat akan pulang sekolah.
Sebelumnya ia juga sempat difoto beberapa kali oleh pria tak dikenal tersebut.
Karena merasa terganggu, Sofi kemudian lari menjauh.
Namun si pria tetap menguntit dan mengejarnya hingga Sofi menangis ketakutan.
Mengetahui anaknya menangis, orang tua Sofi sempat mengejar dan menangkap pria tak dikenal tersebut.
Bahkan pria yang tak jelas asal-usulnya itu hampir saja diamuk massa.
Saat diperiksa petugas, pria yang sempat dicurigai sebagai pelaku penculikan anak ini.
Ternyata mengalami keterbelakangan.
Mental. Ia pun dilepas setelah keluarga datang menjemputnya.
Setelah tanya anaknya, merasa difoto-foto oleh seseorang.
Kemudian orang itu pergi dan pada saat anggota kami melintas, ditanyain, diminta keterangan.
Kemudian kita berhasil mengamankan saudara Triono yang memang pada saat kita buka handphonenya.
Memang terdapat foto dari anak bersangkutan.
Meski tidak terbukti penculikan, namun polisi tetap mengimbau.
Agar orang tua tetap waspada.